Kita beralih ke topik lain, keikutsertaan Ketua KPK Firli Bahuri dalam pemeriksaan tersangka kasus korupsi dan gratifikasi Lukas Enembe.
Mendapat kritik dari sejumlah aktivis anti korupsi. Salah satunya Indonesia Corruption Watch atau ICW.
Setelah dua kali mangkir dari panggilan KPK karena sakit, Lukas NMB kemarin diperiksa tim dokter dan penyidik KPK di kediamannya di Jayapura, Papua, Kamis kemarin.
Menurut Firly, proses pemeriksaan berjalan secara lancar dan kekeluargaan.
Peneliti ICW Kurnia Ramadana mengatakan keikutsertaan Firly dalam pemeriksaan itu tidak tepat.
Ia menyinggung pasal 21 ayat 1 Undang-Undang Nomor 19 Tahun 2019 mengenai status dari Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi yang bukan lagi sebagai penyidik.
Kurnia juga menyayangkan Dewan Pengawas KPK yang semestinya dari awal melarang Firli ikut ke Jayapura.
undang undang kpk baru pimpinan kpk bukan
Baru, pimpinan KPK bukan lagi berstatus sebagai penyidik.
Selain itu, yang paling mudah dipahami oleh masyarakat, Saudara Firli Bahuri bukan seorang dokter yang mempunyai kapasitas memeriksa kesehatan seseorang.
Dalam hal ini adalah Lukas NMB.
Maka dari itu, kami melihat peristiwa itu tidak perlu terjadi.
Cukup dihadiri oleh penyidik dan juga tim dokter dari IKP.
Ikatan Dokter Indonesia.